Inilah tumpahan air hujan yang menyerupai air terjun di Stadion Wibawa Mukti,
Tepatnya di pintu utara di Desa Sertajaya, Cikarang Timur, Bekasi, Jawa Barat, Rabu sore.
Tumpahan air hujan ini sempat menjadi viral lantaran dianggap fenomena alam yang terjadi pada Selasa siang lalu.
Pasca hujan deras, pihak kepolisian sektor Cikarang Timur melakukan penelusuran.
Untuk memastikan sumber air terjun yang sempat menghebohkan jagat maya ini.
Berdasarkan penelusuran, polisi menduga air terjun berasal dari kerusakan instalasi pembuangan air.
Di tribun utara Stadion Wibawa Mukti.
Setelah kami amati ini ternyata talang air yang turun ke bawah.
Jadi bukan karena fenomena alam.
Jadi yang mungkin kemarin masyarakat lihat itu.
Karena dari kejauhan ada lubang.
Air yang turun bersamaan dalam jumlah banyak.
Sehingga dianggap sebuah fenomena alam.
Dengan adanya kejadian ini, pihak kepolisian mengimbau masyarakat agar bijak dalam berbagi informasi.
Untuk menghindari penyebaran berita bohong.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.